Tapi gue sekarang mesti ke showroom dulu, ada urusan.
Satu atap lima Alhamdulillah.
Semuanya sayang emak.
emak mau nanya dulu emak kemana emak ke showroom
Kalau kagak, gua siram lu pakai cat lagi.
Kenapa gue ngetawain orang?
Kan gue sendiri juga apes.
Aduh, mana rantainya copot lagi.
Mungkin bisa kabur dah.
Ternyata kejadian kecil.
Apesnya jauh lebih besar.
Mau ke mana kau tikus curut?
Kali ini kau ketangkap.
Halo, gimana rupanya nih?
Kenapa ku pegangin terus?
Kan bisa aku lepas.
Kau. Mau lari ke mana kau?
Untung gak ada yang lihat.
Hah? Kalau ada yang lihat, malunya aku.
Lari ke mana kamu, Al?
Jangan lari kau!
Al mau sarung.
Terus mau apaan?
Otopet.
Kenapa yang mau otopet?
Ini bukan mainan anak kecil.
Ada apa no?
Aduh, capek banget.
Aja tuh bocah tuh.
Astagfirullahaladzim.
Tiba-tiba nongol kayak jalangkung.
Datang nggak dijemput, pulang nggak diantar.
Lagian ngapain sih?
Waduh, main aba-abaan lagi.
Nanti kalau Al pinjem, Al jatuh, Al nangis.
Ntar Bang Memet yang disalahin.
Mendingan Al pulang ke sono.
Nanti diomelin mama loh.
Sige.
Sini.
bisa diam mbak
Beneran ini.
Harus gimana nih?
Udah diam di situ.
Aja juga.
Udah tahu kaki ini juga.
Ini kenapa anak ganteng kok datang-datang cemberut?
Sama Bang Mehmet gak dikasih.
Oh, jadi nangis gara-gara nggak dipinjemin otopet.
Kenapa nggak diambil aja?
Udah, tapi diambil lagi nih tangannya merah.
Merah gara-gara rebutan.
Sama Bang Memet yang badannya kurus itu.
Ya Allah, kasihan anakku.
Udah.
Gak usah pusing-pusing.
Mendingan nanti kita minta sama Abah buat beli otopet baru.
Bah, bah, beliin otopet biar Al gak usah pinjem.
Sama Bang Memet.
Karena Bang Oyong jahat.
Karena Bang Mehmet pelit.
Ntar ngomongnya gitu sama Abah ya.

Memet kok gitu ya.
Jahat banget nih.
Anak solehnya Abah kenapa kok nangis?
Otopet sama Bang Mehmet gak dikasih.
Bang Memet jahat, pelit.
Oh, masa Bang Memet pelit?
Anaknya udah nangis gini kok.
Masih nggak percaya aja, Bang.
Kasian sih.
Masa Memet pelit sama adek?
Udah gini aja.
Daripada anaknya nangis terus.
Rame, nggak keru-keruan.
Mendingan Al itu dibeliin otopet baru.
Jadi nggak usah pinjem-pinjeman sama si Memet itu loh.
Ntar Abah beliin ya.
Abah janji besok-besok pasti Abah beliin.
Sekarang.
Iya, tapi kan Abah mesti ketemu orang dulu.
Ada yang mau beli mobil 15 biji.
Abah ini kebanyakan alasan belok kanan belok kiri.
Udah gini aja, Al.
Kita kan punya uang belanja sebulan.
Gak usah kita belanjain buat beli sampo, sabunnya.
Apa nggak usah.
Biar Abah kalau mandi nggak usah pakai sabun.
Keramasan gak usah pakai sampo.
Yang penting Al punya otopet baru ya.
Tapi gue sekarang mesti ke showroom dulu.
Alamin.
Semuanya sayang emak.
Mak mau nanya dulu, mau ke mana? Mau ke showroom?
Ngapain lu ke Pasar Gembrong?
Nyari skuter bakal si Al.
Kan si Memet punya.
Pakai aja bareng-bareng.
Kalau Memet ngasih.
Eman gak bakalan ke pasar Gembrong, Mak.
Si Al mewek di dalam.
Masa iya sih Memet pelit sama adik-adiknya?
Mendingan gua tanya deh.
Coba lihat di dapur.
Udah ada yang matang.
Udah matang nih sayur.
Yang sopan kalau makan.
Jangan pakai kaki.
Ini tangan Mama Al.
Kok tangannya segede kaki?
Emang dikata paha.
Gayamu kesel kayak orang aja.
Memet makhluk halus dong.
Karung dadaan gini kok kamu.
Kamu tuh jadi orang jangan kebangetan ya.
Jangan jahat sama Al coba.
Kamu udah pelit kan sama si Al.
Al mau pinjem otopetmu ndak dikasih toh?
Badan aja gede.
Maksudnya gimana sih, Mama?
Al mau pinjem otopet sama kamu langsung direbut toh.
Ndak boleh toh.
Jadi ke situ arahnya.
Ke sini.
Enggak, sini aja.
Kamu tuh jangan suka jahat sama saudara sendiri.
Pelit itu jangan sampai kebangetan.
Tahu nggak orang pelit itu kuburannya sempit.
Ini mah ndak bisa sempit kayak gini.
Awas ya kalau kamu pelit lagi karo Al.
Buat orang serumah.
Kan di rumah juga orang.
Mendingan kamu bilang sama mamimu suruh masak yo.
Jangan cuma bisa dandan tok.
Memet jadi takut.
Kenapa begitu ye?
Takut kamu sama aku?
Gak takut kamu sama aku?
Takut apa enggak?
Gue kan lapar, pengen makan.
Aduh, air doang lagi.
Kalau apa-apa itu istighfar.
Kamu tuh juga ngapain deket-deket saudaramu melulu?
Loh, emang kamu?
Berarti kamu kayak
Berarti kamu sama dia saudaraan toh?
Jam segini buka kulkas mau ngapain?
Memet mau minum yang dingin.